Kita jaga sama-sama ya, Pak. Karena pengobatan juga harus diimbangi dengan upaya dari pasiennya juga.
Kalau begitu saya permisi.
Terima kasih ya, Prof. Malam, Prof. Bagaimana hasil pemeriksaan mertua saya? Malam, Pak Al. Dari hasil pemeriksaan angiografi,
Dengan upaya dari pasiennya juga. Baik, Prof. Kalau begitu saya permisi. Terima kasih ya, Prof. Alhamdulillah, udah sampai sayang.
Mama alhamdulillah baik baik aja, Pak.
Udah saya anterin pulang juga sama Rena tadi ke rumah.
Malam ini saya sama Andin nginep buat jagain Bapak ya.
Papa baik baik aja kok.
Ada suster, ada dokter sini yang jagain papa.
Ya pulang aja.
Aku malah mau di sini mau nemenin papa.
Kalau ada apa-apa sama kehamilan kamu, papa yang gak apa-apa nanti.
Please ya, pulang aja.
Ya udah gini aja, Pak.
Biar saya aja yang di sini buat nemenin papa.
Istirahat di rumah.
Ya udah aku pulang dulu sama Mirna ya.
Papa cepet sembuh ya.
Lagi ya. Mas.
Untuk anterin saya sama Mirna pulang ke rumah.
Karena Mas Al harus di sini jagain papa.
Kan tadi gue udah bilang sama lo.
Turunin gue di depan pos satpam aja.
Kenapa di sini sih sampai nganterinnya?
Lo lagi lemah, Sa.
Gue gak akan biarin lo jalan jauh-jauh.
Mobil Nino belum ada.
Gak usah khawatir.
Suami lu kayaknya belum pulang.
Atau jangan-jangan nggak pulang.
Gak usah sok tau.
gak usah bawa bantuan
Sa.
Kabarin gue ya.
Gue bakal selalu standby buat lo.
Kamu di mana sih?
Sih, kenapa nggak di
Gue tanya mama aja deh.
Jam segini kok belum pulang juga.
Nino, kamu tuh bikin cemas mama tau gak?
Kamu tuh di mana sih?
Kok gak ada kabarnya, nggak pulang-pulang, udah malam gini.
Malam ini aku nginep di hotel.
Aku mau nenangin diri.
Mama nggak usah khawatir ya.
Mama istirahat aja.
Karena dari tadi Elsa nelfonin terus, tapi aku nggak angkat.
Mama paham banget kondisi kamu, No.
Katanya mau jengukin Bu Sarah.
Tapi sampai sekarang juga dia belum pulang.
Kamu perlu sendiri.
Menenangkan diri kamu.
Tapi ingat ya.
Kamu juga harus jaga kesehatan.
Ya, mama juga.
jaga kesehatan ya ma